Komisi 5 DPR menerima surat permohonan bertemu dari maskapai penerbangan Lion Air.
Pertemuan tersebut dijadwalkan berlangsung pada Selasa siang 24 Mei di Gedung Komisi 5 DPR Jakarta.
Kesalahan penurunan penumpang dari pesawat JT161 dengan tujuan Singapura Jakarta di terminal domestik.
Yang terjadi pada 10 Mei lalu mengakibatkan terbitnya surat pembekuan izin kegiatan ground handling.
Dari Kementerian Perhubungan untuk PT Lion Group di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Pihak maskapai menilai surat pembekuan terhadap Lion Air dikeluarkan tanpa investigasi.
Serta berpengaruh terhadap karyawan dan penumpang.